Polisi telepon aku, katanya aku disuruh datang jam.
Katanya mereka mau minta keterangan sama aku soal Mbak Andin.
Karena sebelumnya Mbak Andin kirim pesan ke aku disuruh datang ke dia.
Dan pesannya itu ada di handphonenya Mbak Andin, Mas.
Aku gak mau di penjara, Ma.
Kalian mau ke mana?
Gue hamil, Roy. Kita harus ketemu.
Oh, ini anak lu, Roy.
gue harus nenangin diri gue

peternya pas ada omg
Apa nih?
Kami dari.
Raja Lima. Dengan
Iya, Pak, saya.
Apa ya, Pak? Kami meminta.
Anda datang ke kantor polisi untuk dimintai keterangan.
Emangnya kenapa, Pak?
Kami hanya ingin mengkonfirmasi info dari saudari Andin tentang pembunuhan saudara Roy.
Saya akan ke sana.
Baik, terima kasih.
Gue gak mau di penjara.
Gue gak mau di penjara.
Mama ngerasa ada yang gak beres.
Aku takut, Ma.
Aku gak mau Ma di penjara.
Tolong bantu aku, Ma.
Apa sih penjara?
Siapa yang mau dipenjara?
Maksud kamu apa sih?
Kamu kenapa sih?
Kamu jangan diem aja dong.
Kamu harus cerita sama mama.
Ceritain sama mama.
Aku yang membunuh Roy.
Sini aja daripada.
Kasihan loh Mas Al, Bu Ros tinggal sendiri.
Biasanya kan ditemenin sama.
Mama bikin pancake strawberry kesukaan Roy.
Kiki, kamu ngapain aja dari tadi?
Ini kenapa sih pada diem?
Pasti Roy nggak mau bangun ya?
Oke, kalau gitu kamu tunggu sini ya, Al ya.
Mama mau bangunin Roy dulu.
Mama harus bisa terima kenyataan.
Roy udah meninggal, Ma.
Al, kamu tuh pagi-pagi kok ngelindur sih?
Udah tunggu sini dulu ya sayang ya.
udah tunggu sini
Kamu bisa sampai bunuh Roy?
Kamu punya masalah apa sama dia sih?
Ma, ini semua tuh karena.
Karena kehamilannya Andin.
Karena kehamilannya Andin kamu ngelakuin ini?
Ini semua karena Mbak Andin.
Dia minta tolong sama aku untuk.
Untuk nyelesain masalahnya dia.
Aku datang ke rumahnya Mbak Andin.
Terus di situ aku nggak nemu Mbak Andin.
Aku nggak tahu dia ke mana.
Aku cuma ketemu sama Roy.
Aku gak terima Mbak Andin dihamilin sama dia.
Tapi Roy gak terima.
Katanya dia bilang kalau aku harus sembunyiin itu.
Dia dorong aku.
Aku sampai jatuh, aku ambil gunting, akhirnya aku tusuk dia, Ma.
Aku gak tahu aku harus kayak gimana lagi.
aku gak mau ke rumah
Mati, Mas.
Tadi polisi telepon aku, katanya aku disuruh datang jam.
Katanya mereka mau minta keterangan.
Sama aku soal Mbak Andin.
Karena sebelumnya Mbak Andin kirim pesan ke aku.
Aku disuruh datang ke dia.
Dan pesannya itu ada di handphonenya Mbak Andin, Ma.
Ma, aku gak mau di penjara, Ma.
Aku lebih baik mati daripada di penjara, Mas.
Tunggu, tunggu, tunggu, kamu tenang deh.
Kamu tenang dulu, sayang.
Mama mikir dulu sebentar.
Kalian mau ke mana?
Apa? Jadi Elsa ini ada pemotretan.
Tapi terus semalam katanya dia tidurnya nggak benar.
Jadi mama mesti nemenin dia untuk gantiin dia nyetir.
Nanti kalau sampai dia nggak datang kan harus ganti rugi.
Tumben, Elsa kan biasanya sendirian, nggak dianterin.
Aduh, Papa udah deh, nggak usah berdebat dulu kita sekarang.
Sekarang aku nemenin Elsa dulu ya.
Ma, Mama mau serahin aku ke kantor polisi.
Pokoknya aku gak mau ke sana, aku takut, Ma.
Kita putar balik aja. Aku nggak mau ke sana, aku mau di rumah aja, Ma.
Elsa, kamu tenang dong, jangan teriak-teriak kayak begitu.
Kalau kamu mau dengerin omongan mama, kamu gak akan masuk penjara.
Bikin mama tambah senewan deh kamu.
Aku terjerat kasus pembunuhan.
5 tahun lah penjara. Ya kalau enggak 15 tahun.
Padahal aku gak ngebunuh.
Terus lo ada saksi atau ada bukti?
Tapi kan aku gak ngebunuh.
Apa aja? Lo bilang lo nggak ngebunuh tapi ada yang kebunuh.
Belum lagi sekarang lu nggak ada bukti sama saksi.
Ada yang bisa bebasin lo saat ini.